Ih, kamu tuh ke mana aja sih? Aku tuh udah nyari-nyariin kamu tuh ke mana-mana, tau nggak?
Eh, kan udah Sisil bilang nyarinya di toko sepatu cewek, Darren.
Kenapa tuh si Natra jalannya aneh betul?
Gak apa-apa, dia itu cita-citanya pengen jadi polwan, jadi dia lagi latihan jalan.
Oh, Natra pengen jadi polwan. Siap, bos.
Ya Darren, kemarin gue ketemuan.
Lo ketemu Sisil, ah, bagus banget.
Gue tuh dari tadi nungguin lo di sini, gue pengen tahu kabar terbaru Sisil tentang gue.
Yaudah, yaudah, duduk dulu yuk. Gue bawa titipan dari Sisil.
Apaan ini? Apakah gerangan isinya?
Sebenarnya gue agak-agak bingung soalnya si Sisil tuh rada-rada aneh gitu deh kemarin.
Rada-rada aneh yang bagaimana maksudnya, Kimi?
Gini ya Darren, Sisil bilang dia tuh pengen tahu.
Seberapa besar cinta lo sama dia.
Dan kalau emang bener-bener lo cinta banget sama dia, lo pasti mau pakai baju ini saat ketemuan ntar.
Oh, jadi isi di sini nih baju.
Baju yang harus gue pakai pada saat gue ngedate sama Sisil nanti.
Well, kalau cuma ini doang sih, gue pasti akan melakukannya.
Gue disuruh pakai wig.
Dunia persilatan Indonesia bisa ngamuk nih.
Darren Purnama suruh pakai wig.
Tapi demi Sisil, ya kan?
Darren sudah tampak lebih cantik, bukan?
Bangun pagi kok kamu sudah puas dengan penampilanku seperti ini?
Waduh, bajunya pink pakai wig.
Gimana? Sudah cocok, Cecil?
Sisilku, apa pun yang kau berikan padaku akan aku kenakan.
Tak terkecuali bajunya Nyi Roro Kidul pun.
Akan aku pakai.
Engkau yang memerintahkan.
Hatiku adalah milikmu.
Aku mau diapakan saja.
Waduh, Sisil.
Kok suara lo jadi gitu sih?
Tadi aku lagi makan permen, maaf ya, maaf ya.
Lo udah terima kiriman gue belum?
Udah aku terima kok.
Udah kok, Sil, udah aku terima nih.
Udah aku lihat-lihat kok.
Kalau gitu kita ketemuan ya besok di mall, jangan lupa.
Tapi please ya kamu datang ya.
Habis kencan kita beberapa kali kan batal.
Please, hari itu aku mau bagetan kita nggak ada yang ganggu ya.
Lasio, si cewek beruang madu itu udah datang belum?
Gue yakin dia gak bakalan dateng.
Dia pasti keceplosan tuh nantangin kita.
Lagian udah ada saksi mata, pasti masih mau nyangkal juga.
Gue yakin nih dia sekarang pasti lagi nyusun kebohongan baru.
Dan kebohongan itu ya bakal kita.
Todo, Glacio udah nunggu lama ya?
Sisil gak datang bareng gue, tapi tenang aja, lo pasti bakalan ketemu dia kok.
Soalnya dia tuh mau jadi pagar ayu di acara kawinan saudaranya.
Jadi dia harus belanja make up, aksesoris, gitu-gitu deh pokoknya.
Gue juga mau jadi pagar ayu kok di acara itu.

Lo tuh Sisil kan?
Gue kamar mandi dulu ya.
Duh, kayak gue salah tempat nih.
Nu, di mana ya tempat sepatu-sepatu cewek?
Aduh, di mana sih tempatnya?
Ada yang lebih gede nggak, Mbak?
Emak bisa aja bercanda nih ya.
Nah, itu dia tuh Mbak yang saya cari, Mbak.
Ditukar sama Mbak.
Nah, sekarang tempat-tempat alat olahraga nih.
Nah, tempat sepatu cewek itu di mana sih?
Duh, gue bingung banget nyarinya.
Sisilnya di mana lagi?
Darren, beruang kutub.
Ternyata si Darren ngebet banget ya sama Lino ya.
Sampai nekat dandan cewek segala.
Jangan kayak gitu.
Kan gue jadi nggak enak, biasa dong.
Ternyata lo cantik juga ya, Ren ya.
Gue tuh udah cantik banget kali ya, Bo.
Sampai salting gitu ngeliat gue.
Dikira gue udah secantik Hani kali ya.
Gue emang cantik.
Gue memang cantik.
Gua memang cantik.
Gue memang cantik.
Ibu memang cantik.
dia udah pergi
Kamu tuh ke mana aja sih?
Aku tuh udah nyari-nyariin kamu tuh ke mana-mana, tau nggak?

Nyarinya di toko sepatu cewek, Darren. Sil, kalian berdua kompak banget hari ini.
Pakai bajunya sama lagi kayak anak kembar aja.
Gimana Sisil? Sisil udah yakin belum dengan cinta Darren?
Darren tuh mau loh dipakein baju apa aja.
Asalkan Sisil yang nyuruh.
Iya, Ren, gue tuh udah bener-bener yakin banget.
Cinta lo tuh emang bener-bener hebat.
Oh iya, dan hari ini gue pengennya jadi hari milik kita berdua.
Jadi kalau kita kebetulan ketemu sama orang-orang yang kita kenal,
Mendingan kita hindarin aja.
Ah.
Pokoknya hari ini hanya untuk kita berdua.
Oh iya, Natra kan ajudan gue.
Jadi ke mana pun gue pergi, dia selalu harus ada deket gue.
Gue mau ke toilet dulu ya.
Gue kan mau nyari syal batik.
Jadi kalian nanti pada nyusul aja ke tempat Sila Batik ya.
Gimana kalau Darren nemenin Sisil ke toilet?
Soalnya dengan pakaian kayak gini, Darren kan bisa masuk ke toilet cewek.
Mendingan lo ikut gue aja.
Soalnya gue mau tanya sama lo soal sepatu cewek.
Nah kan sebagai cowok lo tau dong cowoknya suka ngeliat cewek itu pakai sepatu model apa, ya kan?
Oh iya, bener banget.
Lihat deh, kacamata ini cocok gak buat gue?
Pasti cocok banget ya sama wajah gue yang oval dan super lembut.
Lihat deh, cincin Indri keren kan?
Tahu nggak kayak apa?
Kayak tukang batu akik keliling, tau nggak?
Bisa.
Katanya lo mau muncul berdua.
Gue tuh lagi sibuk banget nih, lagi nyari aksesoris buat besok pesta.
Pasti si Kimi juga lagi nyari pernak-pernik buat besok deh.
Bukannya si Kimi yang berubah jadi Sisil, hah?
Terus lo kemanain sih itu lemak-lemak?
Udah deh, Sil.
Mendingan lo ngaku aja kalau lo tuh si gembrot Kimi.
Sisil itu Kimi dan Kimi itu Sisil.

Ngomong apaan sih? Gue gak ngerti deh.
Eh, Sil, pertanyaan kita cuma satu.
Nah, tuh Kimi tuh.
Tuh, pasti dia lagi nyari shawl batik deh.

Darren, menurut lo shawl yang bagus yang mana?